Harga pangan yang mahal menjadi isu yang belum terselesaikan.
Tak hanya harga semua jenis cabai yang meroket.
Bawang merah, tomat, sayur mayur, telur, dan minyak goreng bertahan cukup lama dengan harga tinggi.
Kenaikan ini paling memukul bisnis kuliner, tak terkecuali bisnis warteg yang memiliki stigma murah meriah.
Makan ikan goreng sama tempe goreng, minyak gorengnya mahal.
Per liternya Rp14.000.
Makan telur, ini juga Rp30.000 per kilogramnya.
Sayur kangkungnya juga mahal, seikatnya Rp5.000.
Dan yang paling dahsyat adalah sambelnya nih.
Sambelnya pakai rawit merah itu Rp130.000 per kilogram.
Ini tadi saya makan berapa, Pak, bayarnya?
Wah, udah enak, murah lagi makan di warteg.
Tapi nggak hanya pedagang di pasar aja yang nggak tahu kenapa harga-harga kebutuhan pokok ini pada naik.
Pengusaha warteg juga pada bingung ada anomali apa yang terjadi karena kenaikan harga itu terjadi usai Lebaran.
Yang harusnya harga-harga itu pada landai setelah Lebaran selesai.
Kenaikan ini disiasati oleh pelaku usaha Warteg Rido Ibu di Jakarta Timur.
Dengan mengurangi ukuran potongan tempe dan tahu,
Mengurangi ragam menu yang dihidang.
Hingga mengalihkan penggunaan cabai segar ke cabai kering sebagai bahan utama sambal.
Kalau naik ya secara otomatis nanti ditinggal konsumen, Pak.
Iya, jadi ya standarnya warteg itu aja.
Ketua Koperasi Warteg Nusantara, Kowantara, Mukroni mengatakan kenaikan harga yang terjadi kali ini membingungkan.
Lantaran terjadi setelah Lebaran usai.
Sejumlah pebisnis warteg telah bersiasat dengan menaikkan sedikit harga jual.
Namun sebagian memilih mengurangi porsi kepada konsumen.
Pelaku usaha yang terbeban biaya sewa tempat dan gaji karyawan.
Juga terancam gulung tikar dengan situasi ini hingga mengancam mogok berjualan.
Ini kalau di harga-harga ini aja kita nggak bisa menutupin.
Ya kan kita akhirnya kan pilihan terakhir ya daripada rugi gitu kan.
Dan tidak mampu untuk membayar-bayar sewa.
Terus gaji asisten itu kan terpaksa ya kita harus melakukan itu gitu kan.
Kementerian Perdagangan yang dipimpin Menteri Baru Zulkifli Hasan menilai
Ada andil dari tensi geopolitik Rusia-Ukraina yang membuat harga pangan dunia melambung.
Sehingga mendorong kenaikan harga pada cabai, bawang, telur, dan minyak goreng.
Adapun terjadi kenaikan harga saat ini menurutnya masih dalam batas kewajaran.
Serta menjadi momentum bagi petani, pekebun maupun peternak.
Untuk mendulang untung.
BLT sudah, subsidi sudah 500 triliun sudah subsidi. Ya, ini kita mesti jelasin.
BLT sudah, kedelai naik ada subsidi 1.000 per kilo, jagung naik, pakan ternak sudah subsidi dari 6.000.
Berapa persen tuh? Hampir 25%. 25% subsidinya. Masih kurang? Iya gitu.
Nah, tapi kan kalau di luar negeri naiknya kan 10%.
ada pun ancaman mogok berjuang
ada pun ancaman mogok berjuang ada pun ancaman mogok berjuang
Jualan dari pelaku usaha warteg.
Mendag Zulkifli Hasan berencana akan mengajak para pengusaha untuk berdialog bersama.
Seraya menjelaskan bahwa beragam subsidi dan bantuan
Hingga dana CSR bagi pelaku UMKM telah digelontorkan pemerintah.
Untuk meredam kenaikan harga dan menahan dari kebangkrutan.
Desi Aritonang, Softan Herdiagama, Jakarta.